Terbekuknya sejumlah aparat peradilan dan juga pegawai Mahkamah Agung oleh KPK menjadi bukti semakin kusutnya persoalan integritas di lingkungan dunia peradilan negeri ini.
Usulan peraturan pemerintah pengganti undang-undang untuk memberantas mafia peradilan dinilai penting untuk dibuat.
Seberapa harus keberadaan Perpu ini untuk memberantas mafia hukum dan maklar kasus peradilan?
Apakah memang undang-undang terkait penegakan hukum dan pengawasan teknis para aparatnya tidak cukup mengakomodasi peliknya dunia peradilan di Indonesia?
Untuk membahasnya sudah hadir di studio CNN Indonesia Prime News mantan hakim sekaligus akademisi hukum pidana Asep Iwan Iryawan.
Anggota Komisi 3 DPR fraksi Nasional Demokrat Taufikul Hadi, dan melalui sambungan telepon Hakim Agung Gayus Lumbun.
Selamat malam Bapak-bapak. Selamat malam. Yang mulia, selamat malam Pak Gayus.
Nanti ke Anda, yang pertama saya ingin mendengarkan tesis yang muncul dari Pak Asep.
Apa pendapat Anda soal wacana Perpu ini?
Saya kira kalau soal perpu itu kan keadaan mendesak.
Bagaimana konstitusi kita mengatur dan lebih tahu beliau anggota DPR.
Kalau saya tidak bicara dalam konteks bagaimana perpu.
Ini kan masalahnya ketika lembaga.
Perlu ada nggak sih sebenarnya atau
Alasannya itu kan keadaan mendesak.
Sekali lagi keadaan mendesak.
Apakah sekarang persoalannya Mahkamah Agung dengan carut marutnya ini keadaan mendesak atau tidak?
Yang tahu ukuran parameter itu adalah presiden dan DPR.
Itu bukan wilayah wenang saya.
Karena persoalannya gini, kalau pertanyakan perpu, perpu yang mana?
Karena di peradilan itu ya ada undang-undang kekuasaan kehakiman, ada undang-undang Mahkamah Agung.
Ada undang peradilan umum, peradilan militer, peradilan tun, peradilan agama, dan ada beberapa undang-undang lainnya.
Nah, sekarang yang jadi masalah itu apakah ketika ini hakim itu kan yang jadi kasus hakim tun.
Kasus di Medan ya.
Ada hakim PN, hakim tipikor, dan seterusnya.
Apakah yang akan diperpukan itu seluruh perundang undangan atau perpu yang mana?
Atau lahir undang yang baru.
Nah, saya kira yang tahu kan presiden sama DPR saya bicara.
Nah, yang jadi persoalan sekarang saya lebih concernnya adalah bagaimana penyelesaian carut marut Mahkamah Agung.
Begini, Kang Asep.
Tanpa ada perpu itu, apakah perundangan yang ada tidak bisa dipakai untuk melakukan pengawasan kontrol terhadap kewenangan hakim?
Dalam melaksanakan kerja.
Saya justru bukan di tarapan itu.
mungkin sekali sekali lagi
Saya ada tarapan implementasi bagaimana pelaksanaan undang undangnya ini.
Baik undang undang kosan kakiman, undang undang badan peradilan, undang mahkamah itu sudah ada.
yang ada sekarang
Sudah ada yang ada.
Justru yang ada itu penyalahgunaan terhadap undang undang itu.
Atau misalkan kedua ketika kompetensi komisi yudisial.
Komisi yudisial kan judulnya komisi yudisial.
Yudisial itu kan peradilan.
Yang sekarang terjadi adalah hanya etik terhadap hakim.
Padahal di peradilan itu tidak hanya hakim.
Ada jurusita, ada panita, ada pendukung pendukung lainnya.
Nah ini mungkin kewenangan ini.
Nah, apakah ini kesalahan konstitusi atau salah undang undang komisi yudisial?
Ini yang perlu dibenahi.
Tapi kalau bicara kekuasaan kehakiman, entah peradilan atau di perpunya mau di mana?
Itu kan jadi permasalahan bagi saya.
Mantan Ketua MK Prof Mahfud MD yang sebenarnya pertama kali mencetuskan ini.
Tapi ini kemudian akhirnya bergulir dan menjadi wacana yang lebih luas lagi.
Untuk Bang Taufik melihatnya perlu.
Perpu ini diadakan atau undang-undang lah kalau dari perspektif legislatif kemudian.
Kalau Perpu satu hal, undang-undang lain hal.
Kalau Perpu ini menjadi takdir Subjektif. Presiden.
Jadi kita susah juga itu adalah mengatakan.
Intinya kan sebenarnya kan sekarang.
Dan sekarang yang bisa dilakukan adalah muncul perpu.
Dan kemudian kan akan ditindaklanjuti menjadi undang-undang tentu saja.
Biasanya seperti itu.
Kalau misalnya Perpu ini, ya kita ketahui DPR itu hanya dua hal, dua sikap dia.
Menolak Atau menerima. Atau menerima.
Tidak boleh mengubah substansinya.
Itulah sifat dari Perpu.
Karena itu kalau DPR biasanya selalu itu adalah mengkritisi persoalan perpu itu sebelum hadir.
Tetapi bukan berarti itu adalah harga mati.
Tidak, misalnya seperti persoalan barusan ini.
Masalah kekerasan seksual terhadap anak-anak.
Jadi itu kita justru mendorong Perpu biar cepat.
Nah, ini didorong nggak kalau yang.
Nah, persoalannya adalah.
Persoalannya ini begini.
DPR sekarang ini bahkan salah satu adalah fraksi.
Jadi bukan fraksi Nasional Demokrat.
Tapi Nasdem ini saya perbaiki dulu.
Kami justru adalah sekarang menyetujui dan mengusulkan agar dibenahi MA.
Salah satunya adalah.
Masa tugas jabatan dari hakim agung itu adalah diatur secara periodik.
Jadi 5 tahun sekali harus dipilih.
Dalam bentuk apa itu?
Itu adalah dalam.
Sekarang ini kan kita bahas RUU tentang jabatan hakim.
Jadi itu sedang ada dan kemudian menjadi prioritas.
Sekarang di prolegnas.
Targetnya kapan tuh?
Yang ada aja kan sekarang susah untuk jadinya.
Memang itu adalah problem.
Itu satu hal lagi.
Problem Anda itu.
Yang kita prihatin melihatnya.
Ru ini kan lagi diperbaiki semua.
Undang Kekuasaan Kehakiman, Undang Mahkamah Agung, Jabatan Hakim.
Ya daripada perpu.
Ini aja dipercepetin semuanya.
Nah, ini kalau saya ketahui sekarang ini adalah sudah ada di Baleg dan harmonisasi.
Jadi ini adalah.
Jadi preferensi fraksi Nasdem, bukan Nasional Demokrat, adalah.
Adalah untuk menunggu saja proses ini berjalan.
Kalau Perpu ini begini.
Ya enggak, jawabannya iya atau tidak.
Saya mau lempar ke.
Kayak perpu ya atau tidak.
Perpu tidak.
Begini saya jelaskan.
Ya atau tidak?
Memang ya dan tidak, kalau misalnya persoalan kita diskusikan ya dan tidak.
Kan jadi panjang juga.
Lebih baik saya jawab sedikit.
Begini, apabila kemudian KPK.
Itu adalah membuktikan dan menemukan adanya.
Itu adalah judiciary corruption.
Tidak ada masalahnya kalau memang itu dilemparkan perpu.
Tetapi sekarang kan kita lihat dulu.
Jadi tidak menutup segala kemungkinan apa yang terjadi di dalam.
Di dalam kalau itu adalah di dalam konteks politik.
Apa pun bisa terjadi.
Walaupun KPK sebenarnya ya nggak pernah bisa membatalkan apa namanya penyidikan dan penyelidikan.
ya kan kita udah tahu
Maksudnya itu adalah misalnya yang menyangkut dengan sekma sekarang ini.
Kalau itu adalah memang.
Sekretaris MA kan belum apa-apa.
Ini kan masih saksi kan.
Ya kalau memang seperti itu.
Jangan kita terburu-buru dulu.
Gitu dong.
Berarti belum setuju.
Dari MA sendiri.
Saya mencermati perbincangan tadi.
Selamat malam Prof Gayus.
Kalau berbicara Perpu.
Kita sudah bicara undang-undang yang banyak itu.
Undang-undang itu kan mengatur dalam keadaan normal.
Dalam keadaan abnormal.
dalam keadaan situasi keting
Situasi genting. Itulah peran Perpu. Jadi tolong dipahami dengan baik-baik esensi Perpu itu apa.
Kemudian baru kita bisa menentukan. Memang DPR yang menyetujui atau menolak, tidak boleh mencampuri.
Menolak saja atau menerima. Itu peran DPR. Tetapi kalau misalnya apa itu Perpu kan sudah.
Banyak undang-undang ya, undang-undang tadi itu saya katakan dalam keadaan tertentu Perpu itu.
Ditunggu, diharapkan untuk bisa mengatasi kemelut yang terjadi. Bahkan sampai ini.
Turbulensi. Kenapa turbulensi? Padahal terjadi telah berulang-ulang lama sekali. Ini terjadi di
Kokpit sekarang ini di Mahkamah Agung. Itu puncak dari semua kegiatan dalam keadaan situasi goncangan.
Goncangan yang hebat. Jadi Perpu itu saya pengusulnya lebih dahulu dari orang dalam, kemudian yang
Lain memberi dukungan, menganggap perlu memang dunia peradilan ini dalam situasi carut.

Puncak dari lembaga peradilan yang bernama Mahkamah Agung. Artinya sampai
Ke kokpit ini goncangan ini. Padahal kokpit itu satu tempat satu daerah yang dilindungi betul.
Itu supaya bisa para pemimpin penerbangan itu bisa mengendalikan situasi goncangan-goncangan tadi.
Yang pertama saya kemukakan. Pantesan kapal udah sering oleng ya, Prof, ya? antara Perpu dengan undang-undang lainnya. Yang ini genting, yang
Lainnya itu normal. Itu dulu jawaban saya. Sekarang kita ini dulu.
Petakan dulu, dudukan perkaranya dulu. Pak Gayus melihat.
Bahwa ini kondisinya sudah tidak bisa ditawar-tawar lagi, sudah genting. Bahkan ada. Oh, tidak,
Tidak begitu. Kegentingan itu tidak seperti orang terus kepedasan cabai begitu. Ini tentu.
Memberi kesempatan, bisakah pimpinan MA itu mengatasi sendiri, bisakah pilot ini mengatasi dulu.
Kalau tidak bisa, mau tidak mau kita minta kepada kepala negara. Status presiden bukan kepala pemerintahan.
Ya, di antara kekuasaan kehakiman terjadi goncangan luar biasa yang oleh pilotnya tidak bisa diselesaikan. Tapi ini kan,
Tapi Prof Gayus yang mengusulkan agar Perpu dikeluarkan.
Ya, mengusulkan agar ada pertimbangan kewenangan presiden dalam hal ini untuk melihat apakah ini perlu dibuat satu perpu sifatnya pada hal tertentu.
Saya mengusulkan agar Perpu itu ditujukan pada pembenahan.
Saja. Pemenahan di mana? Pemenahan di puncak organisasi MA, yaitu di pimpinan-pimpinan MA.
Pertama di tingkat MA itu pimpinan semua dirombak, dievaluasi.
Karena pemimpinlah yang paling bertanggung jawab dengan terjadi sesuatu ini.
Kemudian pimpinan ketua dan wakil ketua di tiap-tiap pengadilan tinggi.
Kita di Indonesia ini.
Lalu semua pimpinan di semua pengadilan tingkat pertama atau PN.
Yang jumlahnya 352 di kabupaten dan kota.
Oleh karena itu, kalau ini dirombak, bisa terjadi bahwa pemimpin ini bisa mengendalikan masing-masingnya dipimpin.
PT, WKPT kepada daerahnya.
PN, WKPN di daerahnya juga.
Mahkamah Agung ketua dan dua wakil ketua juga bertanggung jawab untuk.
Memimpin seluruh jajaran yang ditanggung jawabnya.
Ini yang saya usulkan agar ada pembenahan pada organisasi MA di tiap-tiap tingkatan pimpinan jajaran Mahkamah Agung sampai ke PN dan PT.
Dan itu sekarang?
Harus dilakukan sekarang dengan menggunakan Perpu.
Ya begitu kalau pemerintah segera bisa mengatasi.
Kenapa saya usul begitu?
Karena ada indikasi kuat.
Hakim ketua-ketua pimpinan tadi di PNPT tidak sesuai ketentuan.
Buktinya tertangkap tangannya seorang ketua PN di daerah mana itu, Bengkulu.
Tepatnya di PN Kepahiang.
Kalau yang itu ternyata ketua PN-nya itu yang melakukan tindakan salah di pengadilan negeri.
Jadi ini dua tempat sebenarnya.
Karena daerahnya besar.
Sementara pengadilan tipikor hanya ada di Bengkulu.
Ketua Kepahiang itu bertugas di Bengkulu, di PN Bengkulu dan dibantu oleh dua hakim tipikor.
Padahal yang data yang ada, ketua ini atau sebutnya namanya Jenner Purba ini.
Sudah diputuskan di TPM, yaitu tim promosi mutasi akan dipindahkan ke pengadilan lebih besar lagi, yaitu PN Kisaran.
Di Sumatera Utara.
Ini menunjukkan bahwa TPM bekerja tidak maksimal.
Yang bersangkutan juga 6 kali diadukan ke KY.
Juga tidak sampai tembus perhatian ini kepada TPM.
Demikian pula di PT dan di MA sendiri.
Banyak pimpinan-pimpinan MA yang saya temukan tidak memenuhi syarat-syarat sebagai pemimpin dengan aturan-aturan yang ada.
Jadi dari tonnya perombakan di tingkat pimpinan di semua strata.
Di Mahkamah Agung.
Dari tonnya Prof Gayus berbicara ini saya menangkap tingkat stres yang sangat tinggi sih sebenarnya.
Itu subjektivitas saya mendengar apa yang disampaikan oleh Prof Gayus.
Tapi kita akan bahas lebih jauh.
Ini sebenarnya kondisinya agak parah juga nih ya.
Kalau misalnya dari Prof Gayus sudah mengatakan bahwa ini warning lampu merah yang sangat.
kita akan bahas lebih
ya bagaimana tidak
kalau dalam persakapan yang dipakai sebagai dasar
Ya bagaimana tidak kalau dalam percakapan yang.
ya bagaimana tidak kalau dalam persakapan yang dipakai sebagai dasar
Pembuktian di Pengadilan Tipikor itu menyangkut hakim-hakim agung juga di sana.
Disebut seperti itu.
Kpk sudah mengusut itu semua.
Nah, kalau hakim-hakim agung terkait, bahkan satu di antaranya pimpinan Mahkamah Agung terkait.
Bagaimana kita tidak mengatakan ini satu goncangan yang luar biasa.
Tergantung presiden nanti menilai.
Kita akan bahas lebih jauh lagi.
Saya juga minta tanggapan bapak-bapak yang ada di studio ini.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali.
Baik, kita lanjutkan.
Sekali lagi ini kita bicara apa namanya upaya untuk pembenahan dan perbaikan wajah peradilan kita yang sekarang itu dalam titik nadir sesungguhnya.
Prof Gayus sudah dalam posisi sepaneng saya mendengar tadi.
sebenarnya saya sangat setuju dengan prof gayu
sebenarnya saya sangat setuju dengan prof gayu
sebenarnya saya sangat setuju dengan prof gayu
Sehingga adakan munas di Bandung dibuka oleh Gus Dur presiden waktu itu.

kalau saya bisa lihat pernyataan prof gayu ini mungkin berbeda dengan yang dari prof gayu bingung pada awal

kalau saya bisa lihat pernyataan prof gayu ini mungkin berbeda dengan yang dari prof gayu bingung pada awal

berbeda dengan prof gaius

dianggap kepimpinan tidak ada
sudah barang itu diperpunya perpu makam agung

Yang persoalan bukan hakim agung.
Persoalan ya di bawah Mahkamah Agung.
Kenapa apakah yang jadi masalah Hakim Agung misalkan kedua.
Kedua yang sekarang sering terjadian itu.
Hakim hakim di tingkat bawah kan.
Baik di peradilan umum maupun di peradilan tun.
Berarti di peradilan itu yang harus perpunya diganti.
Cuma persoalannya kan ketika peradilan umum.
undang undang peradilan umum
Nggak bisa digebiah uyah dalam satu undang-undang.
Saya kira undang-undang.
Apakah nanti presiden melihat kan?
Apakah berwenang untuk mengatur itu?
Kalau memang presiden punya kewenangan itu.
Dan memang Mahkamah Agung harus diatur sekaligus.
Peradilan atau sekaligus.
Disatuin semua, apa mungkin?
Karena pasal pasalnya begitu banyak.
undang peradilan umum juga banyak
Mahkamah Agung banyak.
Tapi kalau lihat pernyataan Prof Gayus tadi.
Soalnya kan di Mahkamah Agung kan.
Nah, saya khawatir Mahkamah Agung akan resisten kan.
Kata ketua Mahkamah Agung.
bukan saya yang terlibat
bukan saya yang terlibat
Kenapa saya yang diperpukan?
Nah itu jadi masa takutnya itu kan.
Kita memang harus dibuka kejadian.
Tapi sekali lagi.
Bahwa Mahkamah Agung harus.
Tidak hanya direformasi.
Jadi revolusi Mahkamah Agung itu saya kata.
Bahkan dulu kan teman teman saya mengatakan.
Diganti hakimnya dari luar.
Diekspor, impor katanya kan.
Itu sempat kita punya ide.
Tahun 2000 loh itu pernah kita katakan.
Pak Gayus tadi.
Kayak begini betul kan?
Kejadiannya di TV yang lamanya Vito kan.
Itu jadi.
Cuma tadi di perpu ini.
Bagaimana tahapannya presiden.
Merangkum seluruh perundang undangan.
Merubah Mahkamah Agung jadi.
Dalam tanda petikan.
Bagaimana yang berkeadilan.
Berkeadaban itu terjadi.
Yang mengerti kan.
DPR sama presiden soal itu.
Jadi saya sepakat.
Ini ada kekhawatiran yang sangat luar biasa.
Sistem peradilan kita sekarang ini.
Seperti yang disampaikan oleh.
Profesor Gayus tadi adalah.
Sudah pada titik nadir.
Nah, itu adalah.
Jadi dia ini adalah.
Berteriak terhadap hal tersebut.
Apakah itu adalah perpu?
Kita mengurus persoalan ini.
Perpu itu bukan.
Sesuatu yang harus kita tolak.
Kalau memang itu harus.
Kita akan terima.
Tetapi kalau sekarang.
sekarang ini apakah tidak ada
Sesuatu jalan lain.
Untuk membenahi tersebut.
Optimisme kita ini adalah.
Yang sedang kita bahas.
Sekarang ini adalah.
Tentang jabatan hakim.
Kita akan atur di sana.
Karena sekarang ini.
Hakim agung itu.
Harus sampai pensiun.
Karena ini adalah.
Menyangkut dengan tanggung jawab.
Itu harus kita tinjau.
Setiap 5 tahun.
Dia harus dipilih kembali.
Ini.
Jadi RUU jabatan hakim.
Dari hakim ketua Mahkamah Agung.
Sampai hakim baru keterima.
di ruu jabatan ini
Jangan sampai terjadi turbulensi.
Di Mahkamah Agung.
Ru jabatan hakim.
bagaimana pemilihan ketua mahkamah agung
Bagaimana pemilihan wakil ketua Mahkamah Agung.
Kalau ada pelanggaran.
Yang dilakukan oleh hakim.
Hukumannya lebih berat.
tidak hanya hukuman itu berat
nanti juga sekiranya yang mengadili
Jangan hakim lagi.
Kayak dulu tuh dikenal.
Bagaimana orang melakukan perbuatan.
Jangan diadili oleh hakim jeruk makan jeruk.
sekiranya selamanya kan hakim diadili
Siapa yang mengadili kemudian?
sekiranya harus dibentuk seluruh lembaga
sekarang kan orangnya kan diadil
Kode etik.
Hanya di etik aja.
Komisi yudisial misalnya.
Saya kira hakim harus.
Ketika ini lembaga khusus.
Harus bagaimana mengadil.
Dari mulai Mahkamah Agung.
Yang melakukan perbuatan melawan hukum.
Yang melakukan perbuatan.
Kejahatan korupsi juga.
Dibandingkan dengan yang lain.
Hukumannya pakai hukuman yang biasa begitu?
Iya, sama biasa.
Padahal dia penegak hukum.
harusnya lebih berat kan
Dari atas ke dekat.
Pernah ada kejadian di Mahkamah Agung.
Bagaimana tuh ada yang berlatar belakang.
Dari institusi tertentu.
Sekarang tidak pernah ada.
Tindak lanjutnya kan.
Hakim-hakim di bawahnya tipikor.
sehingga harus ada lembaga yang menyelesaikan
Ketika ada kesalahan kesalahan.
Ya, kita belum fokus.
Kepada kepentingan Perpu.
Dengan keadaan yang.
Kalau bicara mengenai
Rancangan undang-undang jabatan hakim.
Saya mendukung penuh itu.
Ketika Komisi 3 mencuatkan itu.
Kemudian mencuat keluar juga.
Sekarang menjadi prioritas.
Termasuk kandungan dari.
Atau materi muatan dari Perpu itu.
Rancangan undang-undang itu.
Tetapi saya akan mengatakan.
Jabatan 5 tahunan.
Itu saya setuju.
Dan pemberatan hukuman.
Lembaga lain.
Dan ada regenerasi.
Jangan sampai 70 tahun begitu.
Saya sangat sangat setuju.
Kemudian manusia.
Biasa yang kerja rutin.
Yang sampai hampir 20 tahun.
Karena mudah ketika masuk.
Itu pun tidak betul.
Di MK juga banyak muda.
Tapi toh dibatasi.
Dengan satu kali 5 tahun.
Diperpanjang sekali lagi.
Tetapi yang saya artikan ini.
Yang segera perlu diatasi.
Di semua strata.
Dalam peradilan ini.
Di puncak MA.
Pemimpin harus bisa.
Nah, ini perlu.
Menengahi masalah ini.
Saya akan menyebut.
Apa yang dikatakan oleh.
beberapa tokoh tokoh hukum.
Power itu harus ada limit.
Nah, ini harus ada keseimbangan.
Paling berkuasa menentukan.
Walaupun jumlahnya bisa lebih dari satu.
Tapi itu satu kesatuan hakim.
Ini perlu ada balances.
Tidak menjadi hakim itu.
Satu lembaga yang.
Tidak bisa disentuh.
Presiden bisa memasuki wilayah ini.
Kecuali tidak pada teknis yudisial.
Sekarang sebenarnya gini.
Ketertiban di sebuah lembaga.
Mari kita kembali ke.
Sejak awal kita.
Nama mulai dari panitera.
Dan lain sebagainya.
Yang belakangan ini.
Jadi banyak sekali.
Kemudian orang melihat.
Hakim melakukan tindakan.
Yang harusnya dia hindari.
Karena dia harusnya adalah.
Orang yang mengadili.
Agung.
di makam agung
Yang di Mahkamah Agung.
Kita belum tahu tuh sebenarnya.
Wacana soal sekretaris MA.
Yang kemudian diperiksa.
Dan kemudian dicekal.
Sampai sejauh ini.
Belum ditetapkan sebagai.
Lebih tinggi dari itu.
Nah, tapi pertanyaan saya.
Ada jalan keluar.
Yang bisa dilakukan untuk itu?
Karena itu kita bicarakan soal.
Dan eksternal.
Apakah di internal ini?
Sudah.
Ada gerakan sedikit pun.
Tidak ada persoalannya.
Gerakan-gerakan.
Sebagian besar pimpinan.
Termasuk ketua kami.
Pergi ke luar negeri.
Entah apa urusannya.
Ada urusan yang penting mungkin ya.
Pak Gayus nggak ikut.
tapi dalam keadaan begini pun
Tiga kepentingan yang luar biasa.
di luar sebuah sebuah lembaga
Ya tidak mungkin.
Ada hal tertentu.
Yang tidak bisa ditangani.
Oleh orang lain.
Karena ini bentuk.
Tidak bisa didelegasikan orang lain.
Ada kewenangan tertentu.
yang tidak harus ditangani
Dia tidak maksimal.
Bepergian bersama dengan.
Sebagian besar pimpinan Mahkamah Agung.
Nah, ini bagian dari kami.
Menilai secara internal.
Tidak ada upaya pembenahan yang baik.
Saya tidak sendiri.
Ada beberapa hakim.
Sepakat dengan saya.
Untuk menggulirkan hal ini.
Kepada di luar lembaga kami.
Kalau DPR.
Sudah ada perbincangan di dalam.
Terkait dengan ini.
Belum ada lah.
kalau belum tidak ada
Mungkin nanti akan ada.
Satu dua hari pun.
Sudah tidak ada orang di Mahkamah Agung.
Pimpinan maupun sekma sendiri.
Ini keprihatinan kami.
Untuk merancang lembaga ini.
Oleh karena itu.
Perpu.
Jalan keluar yang baik.
Baru Perpu itu.
Saya minta untuk diperhatikan oleh Presiden.
Kalau kita membaca.
Apa yang diwacanakan oleh.
Sebenarnya ini di puncak.
Juga ada isu sendiri nih.
Tidak bisa turun ke bawah.
Untuk melakukan pengawasan lah.
Misalnya pembinaan dan lain sebagainya.
Gitu Kang Asep.
sekiranya kan persoalan makam agung
Dari zaman dulu juga.
Pertama dari rekrutmen.
Dari mulai bagaimana sumber daya.
Yang diambil calon hakim itu kan.
Bukan dari perguruan tinggi.
Nama yang terbaik.
Kelas kelas berikutnya gitu kan.
Hasilnya yang dibina para hakim.
Ketika penempatan kan.
Dulu dikenal istilah obat nyamuk.
Jadi di Jakarta aja.
Yang lain nggak pernah ada.
Ada hakim cuma di Jakarta.
Empat kali putaran.
Yang tidak pernah di Jakarta.
Hakim IDT dikenalnya.
Kemudian juga beberapa hakim.
Ya, orang orang tertentu.
Kemudian juga pengawasan.
Harusnya ketika hakim hakim.
Kasus Kepayang udah sekian kali memutus bebas.
Dalam arti bukan tidak boleh.
Tapi dapat laporan.
Sekolahin lagi ya.
Biar dia memahami hukum.
Beberapa hakim bermasalah.
Dia menetapi posisi penting.
Artinya ketika pembinaan.
Dan degradasi yang tidak pernah.
Ini karena memang tidak ada.
Lembaga yang mengawasi.
Dengan sangat serius.
Di Mahkamah Agung sekarang ada ketua, ada pengawasan.
Malah ada tua ada pembinaan.
Soal pengawasan.
Apakah itu ada pembinaan?
Pengawas ini kompak atau tidak.
jangan jangan udah dibina
Itu kan jadi masalah.
Yang di luar MA maksud saya.
Di luar emang ada macam.
Kita semua itu kan mengira.
Banyak banyak sekali sekarang yang dilakukan.
Tidak pernah ada perhatian.
dari pimpinan ma
satu saat lagi
Sama dengan pengawasan tempat lain.
Apa yang diawasi?
Apakah independensi teknik yudisial ini bisa diawasi?
Jadi bagi saya.
Penempatan tadi Kang.
Menyebut rekrutmen.
Apa penempatan pimpinan-pimpinan di PN ini?
Itu yang menjadikan saya.
Evaluasi semua pimpinan di semua strata.
Bagaimana ketika TPN itu memilih?
Ketua-ketua pengadilan dan wakilnya.
Bagaimana TPN memilih wakil dan ketua PT.
Termasuk bagaimana Hakim Hakim Agung memilih pimpinan di Mahkamah Agung.
Apakah hanya pertemanan?
Atau ada oligarki di situ.
Apakah ada nepotisme di situ? S3 itu apa?
Siapa yang berhak mengevaluasi?
Untuk mengevaluasi semua pimpinan strata yang ada.
Apakah telah dipilih?
Aturan yang menentukan.
Tadi saya menyebut track record ini.
Jenner Purba ini.
Kok bisa dia terpilih sebagai hakim di sana? Coba tanyakan kepada dia apa yang dia
Kok malah dipromosi lagi dengan
Sebentar Pak Gayus.
Sistem penempatan orang ini.
Ada hal yang kurang beres.
Siapa yang bisa membereskan?
Tidak ada kekuatan lain yang bisa masuk.
Sebagai kepala negara.
Ada pertanyaan Prof Gayus.
Instrumennya.
Itu maksud saya.
Bapak-bapak, agar dipahami.
Perpu itu aturan yang mendesak.
Dalam keadaan situasi seperti ini.
Bukan aturan yang Bapak bilang tadi semua.
Kehakiman itu bukan.
Itu keadaan normal.
Diatur dengan itu.
Baik, Prof. Gayus.
undang undang kekuasaan hakim
Itu normal.
Diatur dengan itu.
Prof Gayus, sebentar.
Pak Taufikul Hadi ingin bertanya.
Apa yang ingin ditanya?
Apa yang diatur oleh Perpu ini.
Judulnya lah misalnya.
Silahkan langsung aja.
Pak Prof Gayus mendengar ya?
Apa kira-kira yang akan diatur?
Judulnya itu apa?
Agar Perpu ini mengatur.
Mengenai pemenahan organisasi MA.
Atau mungkin nanti pertimbangan.
Dan hal berkaitan adalah.
Pimpinan telah dipilih.
Kejajaran strata di bawahnya itu.
Jadi Berarti tentang struktur.
Tentang struktur mahkamah kehakiman.
Kalau kinerja sudah diatur dengan baik.
Kang Asep sudah menyebut berapa undang-undang.
Struktur bukan tidak ada undang-undangnya.
Tetapi ini keadaan darurat yang ditemukan.
Ternyata yang dipilih oleh TPN.
Tim promosi dan mutasi itu.
Tidak sesuai kriteria.
Bahkan melanggar undang-undang.
Saya bisa kemukakan undang-undang apa dilanggar.
Yaitu undang-undang tentang syarat-syarat hakim agung.
Apakah orang seperti ini bisa diangkat pimpinan?
Ternyata berapa orang jadi pemimpin hari ini.
Menurut Bang Taufik gimana?
Jadi kalau itu adalah berkenaan dengan struktur. Ini perlu dievaluasi.
Yang pertama syarat-syarat pimpinan di MA dan di semua.
Apakah pembina sudah cukup mempunyai kemampuan, tahu apa yang dibina di peradilan, atau dia perlu dibina? Baik. Pengawas, apakah dia justru perlu diawasi juga? Baik. Ini semua merupakan dua syarat tadi. Ini tanggapan.

Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Baik, kita masih lanjutkan.
Perbincangan ini, Bang Taufik tadi.
Ingin menimpali bagaimana? Jadi begini, kalau yang mengatur dengan Mahkamah Agung, kalau yang mengatur tentang wewenang, wewenang dari Mahkamah Agung itu ada undang-undang, Undang-Undang Nomor 14.
Tahun 85. 85 3 2009. Itu undang-undang tentang Mahkamah Agung. Yang itu berbicara tentang wewenangnya dan sebagainya.
Presiden, peraturan presiden, Perpres, ya, itu berbicara tentang strukturnya.
Dari atas sampai ke bawah. Nah, kalau kita ingin

Menurut saya begitu. Jadi itu sudah bisa selesai dengan kepres, dengan perpres, dengan peraturan presiden, dan juga bisa cepat.
Jadi tidak kemudian itu harus persoalan itu harus kemudian menjadi persoalan perpu, menjadi persoalan politik.
Yang menurut saya tidak terlalu manis untuk keluar dari persoalan yang kita hadapi.
Tetapi yang perlu diketahui semuanya oleh masyarakat bahwa kita memiliki kesadaran yang sama.
Seperti yang kesadaran yang dimiliki oleh Pak Gayus tentang persoalan itu.
Semangatnya sama nih, semangatnya sama, pembenahan.
Tapi adalah jalan keluar terhadap itu bagaimana.
Nah, kita itu adalah tidak menafikan adanya perpu, tetapi untuk saat ini kalau memang itu ada persoalannya di sana tersedia.
Pertama sekarang ini adalah RUU tentang jabatan hakim yang sedang kita laksanakan, yang sedang kita bahas sekarang.
Sudah menjadi prioritas di prolegnas.
2016 ini. Jadi.
Kita berharap dan 2016 ini bisa selesai. Ya.
Itu memang menjadi ada tolak tarik yang sangat keras itu.
Karena betapapun kalau ini adalah seperti saya sebutkan tadi bagaimana kemudian.
Spirit daripada fraksi-fraksi ingin membenahi ini, seperti kami ini mengusulkan misalnya.
Itu adalah diberlakukan adalah jabatan hakim agung itu adalah secara periodik, itu bukan tidak ada tantangannya, besar juga tantangannya.
Nah, kemudian kalau ini belum cukup juga, kita bisa benahi dari undang-undang.
Tentang Mahkamah Agung.
Kalau memang masih itu sudah masuk tapi bukan prolegnas. Bukan prioritas.
Sudah masuk kan?
Kemudian kalau memang itu adalah.
Tapi itu menunggu sampai kapan?
Itu bisa menunggu karena kondisinya sudah genting seperti sekarang ini.
Menurut saya kalau itu adalah persoalan sekarang ini, kita harus bikin shock therapy, kita harus benahi.
Itu adalah kalau misalnya selesai ini adalah RUU tentang jabatan hakim, itu banyak persoalan.
Yang akan diselesaikan di situ. Ya, saya setuju.
Kalau saya gini, sekali lagi, ketika RU ini di DPR ada, kenapa kalau DPR melihat di masyarakat keinginan kesadaran hukum tinggi,
Kemudian ada masukan dari Pak Gayus, kenapa nggak dipercepat masalahnya?
Soalnya kan kalau misalkan perpu tadi saya katakan kalau perpu MA, ya paling MA yang di mana perpu MA.
Karena jabatan ke Mahkamah Agung itu ada, semua ada di situ.
Soalnya dikatakan oleh Pak Taufik. Jadi saya lebih setuju kalau sekarang bagaimana undang-undang jabatan hakim dipercepat.
RUU Mahkamah Agung dipercepat. Nah, muatan itulah dikaitkan.
Kalau perpu saya khawatir dari pengaturan materi muatan yang diatur dalam perpunya tadi mengatur apa gitu kan.
Kalau lihat dari Pak Gayus tadi kan bagaimana jabatan pimpinan Mahkamah Agung, pimpinan Mahkamah Agung.
Sedangkan persoalan kan ada di bawah itu.
Prof, bagaimana?
Saya mohon maaf harus memberi pemahaman ini. Apa itu Perpres?
Perpres itu menurut Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 pasal 7 sampai 8 jelas menyebutkan tidak bisa mencampuri lembaga lain.
Perpres hanya pengaturan karena undang-undang tidak cukup jelas yang dimiliki oleh presiden.
Ma itu punya perma, peraturan MA, DPR punya per DPR.
Jadi itu peraturan lokal, itu disebut sebagai peraturan organik.
Supaya dipahami dengan baik hukum perundang-undangan itu, jangan asal menyampaikan pendapat seperti itu.
Kalau kita bicara Perpu itu keadaan. Keadaan darurat.
Bisa boleh, bisa tidak, tapi jangan dipahami secara menyimpang, Pak Taufik.
Kita harus bicara yang baik. Undang-undang MA.
Terputus. Terputus. Oke, sayang sekali. Kita masih menunggu apakah masih bisa disambungkan kembali.
Jadi begini, yang paling diketahui dulu, bukan kita tidak mengetahui tentang situasi.
Kalau kita berbicara tentang undang-undang yang kita bahas itu adalah tentang sebuah situasi yang mendesak.
Karena itu kita Prioritaskan.
Prioritaskan persoalan ini. Bagaimana kita tidak menanggapi persoalan itu dalam konteks situasi kekinian?
Tentu saja itu ada kesadaran kita.
Tetapi problemnya adalah kita tidak melihat nanti, ya kan, karena akan dipertanyakan oleh masyarakat.
Situasi sekarang ini adalah ada kegentingan mendesak tidak?
Kalau tidak, itu adalah menjadi nanti adalah nil and void. Jadi adalah batal.
Jadi itu nanti tanda tangan presiden itu menjadi sia-sia saja.
Ya itulah yang kita jaga tentang persoalan itu.
Jadi jangan dulu kita masuk ke sana.
Maksudnya kalau misalnya ada sejumlah kanal lain yang tersedia di sana.
Kita menganggap bahwa ada jumlah koridor lain bisa ya kita masuki ke sana untuk menyelesaikan persoalan ini.
Bukan kita tidak paham dengan persoalan situasi itu.
Jadi jangan salah.
Tapi struktur organisasi tidak ada di undang undang Mahkamah Agung.
Nah, kemudian Undang-Undang 11 12 yang katakan Pak Gayus itu mengatur.
Apa yang diatur di materi muatan undang-undang.
Seperti tadi undang-undang Mahkamah Agung mengandung ketua Mahkamah Agung, wakil ketua Mahkamah Agung.
Nah, sekarang perpres tadi mengatur status semacam struktur organisasi.
Organisasi sekarang itu adanya di situ.
Penetapan presiden gitu.
Jadi kalau sekarang yang dibicarakan mau kita akan gentingan memaksa.
Apakah bicara struktur, apa bicara jabatan, atau pemilihan pimpinan.
Nah, ketika memang kita setuju dengan perpu.
Perpu kan setingkat undang-undang kan.
nah setingkat undang undang materinya materi undang undang
Nah, kalau kita sepakat bagaimana pemilihan ketua Mahkamah Agung, wakil ketua Mahkamah Agung.
Pimpinan Mahkamah Agung tidak memberikan solid toladan pemilihan di atas.
Atau penempatan pimpinan pimpinan tidak jelas.
setelah itu undang undang makam agung
Atau di undang undang jabatan hakim sudah diatur kan.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya.
Tentu saja pembahasan ini tidak bisa satu sekali duduk kita selesaikan.
Mungkin akan ada pembahasan lebih lanjut dan sekali lagi Perpu ini masih menjadi wacana yang akan kita pantau terus.
Yang jelas DPR kayaknya nggak setuju kalau ada perpu itu ya.
Bukan DPR.
Karena perpu itu dari presiden. Kita ini.
Kalau memang keluar perpu itu pemerintah dalam hal ini adalah presiden.
Itu adalah menilai sebuah situasi dengan sangat benar.
In the meantime, undang-undang lagi disusun di DPR, kira-kira seperti itu dan sudah jadi.
Ketika dibuat harus mendengar pemangku kepentingan.
Mahkamah Agung harus didengar.
Harus ada masukan langsung dari sana gitu ya.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
Kita mungkin akan berbincang terkait dengan ini di masa yang akan datang.
Kang Asep untuk kasus tertentu jangan lupa sprindik 4 untuk Lanyala sudah dikeluarkan.
Barangkali dalam waktu dekat kita akan bahas lagi.
Sampai 50 kita sepakat pertemuan.
Kita ada berseri kasih sinetron.